tahu tahu warga dari sini belum mulai saja tapi humorinya sudah terasa
Itu adalah wabah cacar. Wabah itu menyerang dalam sesaat, satu kampung kena semua. Jadi mungkin kira-kira kayak COVID lah gitu ya.
menyapa peserta pawai dengan senyum dan lambaian tangan
Melakukan ritual, ritual tolak bala. Jadi maksudnya mengusir wabah penyakit yang dibawa oleh kuasa-kuasa atau roh jahat itu. Setelah diadakan ritual itu, warga satu desa, satu kampung itu sembuh semua.
jadi yang pentingnya di sini peserta pawai bisa memberikan angpau dari atas
Tak mengurangi euforia pawai Malam Lampion di Singkawang yang sudah 3 tahun tak digelar karena pandemi. Malam Lampion.
Adalah salah satu rangkaian dari kegiatan Cap Go Meh. Masyarakat Singkawang.
Menggelar pawai dengan mobil hias warna-warni yang diterangi lampion. Dibuka tabuhan tambur, gong dan simbal, tarian barongsai menghangatkan suasana malam yang dingin. Pawai dimulai dari kantor Wali Kota Singkawang menuju Jalan Diponegoro, kawasan Vihara Tridharma Bumi Raya di Jalan Budi.

Atas mobil. Nah, jadi yang serunya di sini peserta pawai bisa memberikan angpau dari atas kepada masyarakat di bawah yang menonton. Dan rasanya ini bukan masalah nominal, tapi lebih ke keseruan, kebersamaan, dan rasa syukur atas perayaan tahun yang berlalu dan keceriaan menyambut tahun yang akan datang. Tak hanya angpau, permen pun dibagikan dan disambut antusias oleh warga.
Mereka percaya permen yang manis melambangkan hubungan yang harmonis.
pembeli mobil yang berbeda beda
Pawai lampion memang diadakan untuk menghibur warga.
Serta menjadi simbol pengharapan untuk tahun yang akan datang.
Harapan itu tertaut di warna merah pada lampion.
Yaitu keberuntungan, kekayaan, dan kebahagiaan.
Setiap mobil pawai lampion memiliki tema yang berbeda-beda.
Mobil yang saya naiki ini milik pemerintah Singkawang.
Dan bertema Kampung Tionghoa zaman dulu.
Ada 90 mobil peserta yang ikut memeriahkan pawai lampion.
Peserta berasal dari berbagai kalangan.
Mulai dari masyarakat biasa,
Vihara dan kelenteng.
Panitia Cap Gomeh akan memilih 5 mobil hias terbaik sebagai pemenang.
Bak bintang di langit.
Warna-warni lampion menyinari jalanan.
Mengisi hati penonton pawai dengan asa dan sukacita.
Saya juga baru sekali ke Singkawang, tapi memang top, memang paling Cap Go Meh perayaan paling top di Singkawang. I'm come from.
Germany, from Frankfurt, and I'm here because I visit some family, and it's really amazing to see all the lights and the
Many people and it's really amazing to see all the stuff here. Yeah.
It's very difficult or different to my culture, so it's very nice. I'm excited to see the next step, the next.
Next days what happened, but today already was really.
saya datang karena saya mengunjungi keluarga saya
sangat luar biasa melihat semua lampu

atau berbeda dengan kultur saya
Aku akan menang.
Aku
tapi hari ini sudah sangat
super bebas terhadap saya
dan saya mencari kesempatan
semoga kejadian saya sangat menyedari seluruh masa setentu untuk semua orang

karena tidak hilang bidil
kemudian dia mengulangnya ke tempat khusus yang lebih dekat

Tatung menjadi nadi yang menghidupkan perayaan Cap Gomeh Singkawang.
Kehadirannya bak tokoh utama dalam sebuah film.
Seperti klimaksnya sebuah cerita yang ditunggu penonton sejak awal sinema.
Namun, di balik panggung kehidupannya, Tatung hanyalah manusia biasa.
Tak selalu ia jadi pemeran utama.
Pada saat tertentu, ada roh yang merasuki raganya.
Tatung adalah orang terpilih yang rela dirinya dimasuki roh.
Mereka tak bisa meminta dan tak bisa menolak.
Saat dirasuki roh, ia memiliki kemampuan yang tak dimiliki oleh manusia biasa.
Saya pun mencari tahu perjalanan hidup seorang Tatung sebenarnya.
Kembali ke Amoy Singkawang yang satu ini.
Nanawen adalah pendamping salah satu tatung wanita yang juga disebut tabib dan suhu.
Nina, seorang gadis berusia 35 tahun.
Saat ini ia sedang dirasuki.
Salah satu roh. Lina pun menolong masyarakat dengan pengobatan tradisional tanpa dipungut biaya.
Pasien datang silih berganti untuk semua keluhan.
Mulai dari masalah tulang, tidak punya anak, autisme, dan sebagainya.
Lina mengaku ia hanyalah media.
Dan Tuhanlah yang mengobati.
Saat melayani warga, bahasa tubuh dan nada bicara Lina berbeda.
Dalam keadaan sadar.
Lina bukan seorang dokter.
Ia adalah pengusaha restoran.
Namun, kejadian 3 tahun lalu merubah hidupnya.
Waktu saya masih 3 tahun yang lalu gitu.
3 tahun yang lalu kan lagi usaha gitu.
Tanpa sadar, tanpa apa-apa gitu.
Mendadak dimimpin gitu.
Gimana bentuknya itu.
Pas di saat itu masih ada keraguan.
Itu sosok seorang dewa apa hantu gitu kan.
Saya asli Kristen.
Ya, saya Kristen Protestan.
Jadi nggak begitu tertarik sama yang begini-beginian kan.
Terus perubahannya gede banget gitu.
Tanpa sadar diri gitu.
Saya hampir gila selama 1 bulan penuh.
Kayak benar-benar orang idiot lah.
Ya, soalnya jiwa kan udah diambil dia gitu.
Itu pernah saya alamin sendiri gitu.
Dan mungkin kalau di ngomongin ke orang yang nggak alamin.
Mungkin nggak bisa dipercaya sepenuhnya lah.
Seiring berjalannya waktu.
Lina berkomunikasi dengan roh melalui mimpi dan meditasi.
Ia mengaku mendapat beberapa petunjuk.
Termasuk informasi tentang lahan gratis.
Untuk membangun vihara ini.
Begitu juga dengan biaya hidup sehari harinya.
Bersyukur banget gimana namanya fasilitas semua.
Fasilitas saya dipenuhi sama dia gitu.
Iya, dipenuhi banget gitu.
Sampai saya makan, saya pakai uang jajan itu.
Masih dipenuhi dia gitu kan.
Ya, dia mimpin orang itu.
Dan orang itu bilang langsung ke kita.
Ini dari Pak Dewa kamu gitu.
Dan kita masih bersyukur banget kan.
Sebagai tatung, Lina memiliki pantangan.
Ia dilarang berbuat tidak baik dan dilarang untuk menikah.
Menurut Lina, pantangan ini berbeda-beda untuk setiap tatung.
Ada alirannya kan, ada aliran putih, aliran banyak.
Kan banyak aliran.
Kayak kalau saya kan Buddha kan.
Kalau aliran Buddha berarti saya harus belajar meditasi, vegetarian, tap-tap menjadi bhikkhuni lah.
Kalau yang mereka kan yang naik tandu kan lain lagi alirannya.
Mengenakan jubahnya, Venjong, patung dari kelenteng Bunbu Fapsi.
Sudah siap untuk melakukan ritual cuci jalan yang menjadi bagian dari Cap Gomeh Singkawang.
Pemakaian jubah ini adalah bentuk panggilan bagi roh untuk merasuki tubuhnya.
Saat dirasuki roh, ia hanya bisa menggunakan bahasa Kek.
Istri dan pengikutnya lah yang menerjemahkan dan membantu.
Apa yang dibutuhkan roh tersebut.
Pengikut atau Jumat Kelenteng Bun Bu Fapsi sudah berjumlah ratusan orang.
Baik dari Kalimantan hingga pulau lainnya.
Mereka semua bergotong royong bersama melakukan ritual cuci jalan.
Mulai dari memikul bendera, memainkan musik dan barongsai.
Serta mengangkut tandu dengan alas duduk dan lengan dari pisau.
Terkadang tanpa sadar pisau pun digoreskan ke wajahnya.
Namun rasa sakit tak ia rasakan sedikit pun.
Sebenarnya kalau tidak luka ya nggak sakit lah.
Kalau luka ya sakit lah.
Belum pernah sih, jangan sampai terjadi lah.
Saya mana tahu.
Yang itu yang merah ini nih.
Yang merah ini yang itu.
Ini.
Tapi tidak merasakan apa pun.
Paling ada tekola sedikit-sedikit aja.
Ya kalau nanti udah sadar.
Tapi tidak terasa perih pas sesudahnya?
Ritual cuci jalan adalah ritual untuk menolak roh jahat yang dilakukan dengan berkeliling jalan.
Dan sowan kepada roh baik yang ada di setiap kelenteng, vihara maupun altar.
Setiap memasuki kelenteng atau vihara, Tatung akan selalu meminta izin, diperbolehkan atau tidak untuk berdoa di sini.
Hal ini dilakukan dengan melemparkan dua buah kayu yang memiliki sisi terbuka dan tertutup.
Jika dua-duanya tertutup, berarti tidak diizinkan berdoa di sini.
Jika terbuka dua-duanya, berarti mungkin diizinkan.
Tatung pun mencoba kembali hingga satu tertutup dan satu terbuka yang berarti diizinkan.
Setelah berdoa, Tatung berkeliling di wilayah desanya.
Ia melakukan hal yang sama setiap memasuki kelenteng atau altar.
Ya, kurang lebih sudah ada 4.

Dan ini masih terus berlangsung sepanjang jalan.
Ini salah satu kegiatan cuci jalan karena mereka percaya dengan melakukan ritual ini.
Sepanjang jalan ataupun kampung yang ada di sini terhindar dari mara bahaya.
Hal ini dilakukan oleh seluruh tatung yang ada di Singkawang, termasuk tatung keluarga Bong.

Siap.
Bong Kinjung merupakan seorang legenda tatung yang mengharumkan nama Indonesia hingga ke negeri tirai bambu.
Ia telah meninggal dunia pada usia ke-61 tahun pada 2018 lalu.
Anak-anaknya yang juga terpilih menjadi tatung kini meneruskan jejaknya, menjalankan tugas ritual cuci jalan untuk Cap Go Meh di Singkawang.
Begitu pula Desi, istri dari salah satu tatung keluarga Bong.
Saya pun mencoba berkomunikasi dengan salah satu keturunan dari keluarga Bo.
Iya.
Biasa.
Ini ada.
Mereka tengah bersiap dengan menggunakan jubahnya masing-masing.
Bunyi tambur dan lonceng menjadi tanda waktu berdoa.
Saat patung mulai dirasuki roh, lonceng terus digoyangkan.
Jadi setiap mulai dirasuki, lonceng itu selalu dibunyikan, dibunyikan, dibunyikan.
Seperti untuk memudahkan dewa ataupun arwahnya memasuki tubuh dari Tapung.
Persatu, patung keluarga Bong pun mulai tak sadarkan diri.
Tujuan pertama cuci jalan hari ini adalah Vihara Tridharma Bumi Raya.

Dan memang di sini semua tatung di Singkawang.
Tujuannya adalah ke vihara tertua yang ada di sini. Dan ini seperti laut.
Manusia.
Bak di film-film Kekaisaran Cina, para tatung tampil dengan busana ciri khas masing-masing.
Beberapa dari mereka pun membawa perlengkapan perang.
bagaimana cara mereka membawa perang
Ini bisa cukup berbahaya karena mereka membawa alat benda tajam seperti benda-benda perang, tombak, pisau, golok.
Dan ini mereka bawa dalam keadaan tidak sadar.
Jadi penting sekali untuk menjaga jarak agar tidak tersentuh atau terkena benda tajam tersebut.
tatung dayak pun ikut melakukan perang
Ikut melakukan ritual cuci jalan ini.
Setelah berdoa di kelenteng, tak jarang tatung-tatung menunjukkan atraksi kebalnya.
Pemandangan ini masih akan saya lihat dengan atraksi lebih hebat pada pawai budaya di puncak perayaan Cap Go Meh.
Pagi ini, seluruh warga Singkawang sudah berdiri bak bahu jalan.
Naga-naga sepanjang belasan meter menjadi pembuka pawai.
Pawai pun berlanjut ke bagian utamanya, yakni pawai tatung.
Momen yang ditunggu bukan hanya oleh masyarakat dan wisatawan, tapi juga para tatung.
Karena sama juga ya kita manusia biasa.
Kita kalau ulang tahun kan senang, ya jadi bisa berkumpul.
Sama juga para tatung ini.
Dia bisa berkumpul di tanggal 15 ini.
Kan para tatung berkumpul.
Yang masing-masing biasa kumpul di titik-titik Pekong pusat kayak di sini.
Jadi mereka ada satu kebahagiaan juga berkumpulnya, waktu berkumpulnya para tatung ini di tanggal 14.
Jadi ini antusias saya lihat ya.
Sampai hari ini sudah 856 yang mendaftar.
Para tatung berjalan sesuai urutannya.
Tak jarang mereka berhenti dan menampilkan atraksi.
Mulai dari mengawal boneka jelangkung berisi roh, para tatung yang ditusuk di semua bagian pipi hingga bibir.
Hingga atraksi debus, menggoreskan pedang ke tubuh.
Mereka berjalan sepanjang 4 km, duduk di atas tandu yang diangkat oleh para pengikutnya.
Atraksi budaya yang ditampilkan adalah gabungan budaya etnis Tionghoa.

Yang ada di Singkawang.
Kebersamaan itu begitu kuat dan tergambar dalam acara Cap Gomeh.
Kerukunan dan kerjasama antar suku dan etnis Singkawang inilah yang membuat Cap Gomeh Singkawang terlaksana dengan konsisten.
Ini kan sudah masuk event nasional ya, bahkan internasional. Karena apa? Setiap kali kita Cap Go Meh pasti banyak yang datang.
Dan sponsor mau ya karena tidak merugikan mereka.
Dan tentu tadi saya bilang menumbuhkan ekonomi masyarakat Kota Singkawang.
Uang yang beredar di sini tentu akan menjadi besar kan.
Cap Gomeh Singkawang, bak tubuh seorang manusia.
Kehadiran Tatung menjadi roh yang mengisinya.
Melebur menjadi satu dan menjadi identitas budaya Singkawang.